Yang berasal dari Skotlandia dan Inggris bagian utara.
Putusan pengadilan ini adalah kemenangan.
Dan saya kira kita mempunyai hubungan apa namanya, hubungan kerjasama yang baik ya sebagai negara.
Kenapa? Karena kita kan produsen, sehingga kita negara produsen.
Kadang-kadang harus dioperasi.
Pembeli mengaku harus benar-benar memilah kolang kaling yang baik.
Rusia juga akan memotong produksi.
Sangat pengaruh positif bagi perkembangan kemampuan Asnawi.
Sekarang waktunya Cak Gancar buktikan ya.
Berbentuk persegi di masjid ini yang melambangkan jumlah sahabat.
Jadi modal aset investasinya tetap ada.
Tapi juga ternyata bisa remisi.
Tapi tadi Anda menyebutkan bahwa prediksinya, analisa Anda bahwa ini akan terjadi relatif panjang.
Karena ini aku lihat ada 1, 2, 3, 7 penggorengan di sini nih ya Bu ya. Iya. Berapa orang yang bertugas setiap

Iya, tapi diajak ke sana lah. Dari.
Anak saya waktu itu usianya 6 tahun.
Hormon yang bisa memberikan perasaan positif.
Eli menderita 5 kekalahan.
Jadi dari sisi market juga memang apa namanya Elon sudah memprediksi dan saya kira mengestimasi.
Terima kasih Bung Tommy Welly sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Gang yang tersembunyi di seluk beluk kawasan Jakarta Selatan ini.
Dalam beberapa minggu mendatang.
Kita tahu kan inflasi pangan kita naik cukup tinggi ya beberapa bulan terakhir.
We definitely do see these type of scams and so encourage consumers to be particularly alert.
Artinya kalau kita berbicara demokrasi ya jangan memaksakan kehendak.
Sekitar 2 bulanan lah ya, 2 bulan lebih.
Pada minggu ini hanya akan ada 2 hari efektif perdagangan sehingga tak menutup kemungkinan pelaku pasar akan ambil untung atau profit taking dalam jangka pendek untuk pergi berlibur karena libur Idul Adha.
Pada masa arus mudik, petugas akan menempati pos siaga bencana di Watu Kudang yang menjadi puncak jalur selatan Gunung Gumitir.
Berupa amplop berisi sejumlah uang.
Aku nggak pernah ngambil hal khusus impor, enggak.
Ada krisis properti di sana.
Nah, itulah salah satu cara kita bagaimana kalau Badan Pangan Nasional berkoordinasi dengan teman-teman Kementan.